Baik, itu tadi. Tentunya Anda masih banyak yang bingung sebenarnya SIKM ini untuk siapa.
Kami akan ajak Anda untuk melihat sebenarnya apa saja sih yang harus dipersiapkan.
Untuk Anda yang akan menuju DKI Jakarta.
Oke, kita coba dulu.
Oke, sebenarnya memang untuk SIKM itu antara perlu ataupun tidak.
Khususnya untuk Anda yang tinggal di DKI Jakarta.
Bagi saya, misalnya saya orang Bekasi, saya ingin ke Jakarta dan saya memiliki KTP Bekasi.
Tentunya saya tidak perlu untuk membuat surat izin keluar masuk Jakarta.
Oke, kita coba, ternyata sudah bisa.
Nah, untuk DKI Jakarta, misalnya Anda berada di DKI Jakarta, Anda memiliki KTP Jabodetabek.
Ternyata Anda bisa melakukan mobilitas baik itu di wilayah DKI Jakarta maupun wilayah Bodetabek.
Tidak perlu membuat SIKM yang bisa dikatakan cukup ribet begitu ya.
Nah, untuk wilayah lainnya seperti halnya Anda memiliki KTP daerah.
Tetapi memang Anda sudah berada di Jakarta, Anda juga tidak perlu lagi membuat SIKM.
Kecuali jika Anda akan keluar ke wilayah Bodetabek.
Seperti Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi, bahkan keluar daerah lagi.
Nah, Anda butuh yang namanya surat izin keluar masuk itu sendiri.
Nah, kembali lagi, kalau tadi untuk Anda yang memang sudah berada di wilayah DKI Jakarta.
Tetapi kalau misalnya Anda berada di wilayah Bodetabek, Bogor, Depok,
Tangerang, Bekasi, Anda memiliki KTP Jabodetabek.
Anda juga seperti halnya yang berada di DKI Jakarta, Anda bisa keluar masuk wilayah Jabodetabek dengan bebas.
Tidak perlu menggunakan ataupun mengurus surat SIKM itu sendiri.
Tetapi kalau misalnya Anda berada ataupun memiliki KTP daerah.
Anda jangan main-main, Anda jangan coba-coba untuk masuk wilayah DKI Jakarta tanpa adanya SIKM itu sendiri.
Tetapi kalau misalnya Anda memang berada di Bodetabek.
Dan Anda bisa.
Beraktivitas normal begitu di Bodetabek.
Anda juga tidak perlu menggunakan ataupun mengurus surat izin keluar masuk itu sendiri.
Nah, syarat syaratnya apa saja sih untuk mengurus SIKM itu sendiri?
Tentunya yang tadi saya katakan memang agak sedikit ribet untuk mengurus surat surat itu sendiri.
Pertama ini untuk Anda yang berada di domisili di Jakarta.
Khususnya untuk Anda yang mungkin membutuhkan SIKM ini untuk keluar Jakarta seperti halnya dinas dan lain sebagainya.
Syarat utama yang perlu Anda persiapkan adalah.
Surat pengantar dari RT RW.
Nah, selanjutnya ada surat pernyataan sehat bermaterai.
Surat pernyataan sehat bermaterai ini diambil dari mana?
Ini biasanya kita memintanya dari rumah sakit ataupun puskesmas yang ada di wilayah kita.
Tentunya harus ada pemeriksaan khusus untuk mendapatkan surat pernyataan sehat ini sendiri.
Dan selanjutnya surat keterangan.
Surat keterangan ini ada tiga macam.
Pertama ini ada perjalanan dinas keluar Jabodetabek untuk perjalanan sekali.
Lalu ada surat keterangan bekerja bagi
Yang tempat kerjanya di luar Jabodetabek. Jadi untuk Anda yang
Memang ada rencana ataupun.
Punya.
optimizing seguritas yang perlu untuk memaksa sikap
Misalnya di Karawang.
Ataupun di Cikarang dan lain.
Sebagainya. Nah,

Itu sendiri. Lalu untuk
Yang ketiga adalah surat.
Iya.
Berenang untuk perjalanan berulang. Lalu.
Pindaian scan KTP. Dan ini.
Untuk secara lengkapnya di
Di situ Anda bisa aplikasikan.
Semua data Anda, lalu Anda.
Mendapatkan form yang bisa Anda.
Input dan bisa.
Mendapatkan surat SIKM itu sendiri.
Dari Pemprov DKI Jakarta.
Lalu kita akan beralih untuk
Bagi Anda yang
Domisilinya non Jabodetabek, Anda ada.
Urusan untuk ke Jakarta mungkin.
Halnya pekerjaan ataupun apa pun.
Nah, caranya juga hampir.
Sama, cuma akan lebih.
Banyak saja syarat-syarat.
Yang harus Anda persiapkan. Pertama ini.
Adalah surat keterangan dari kelurahan.
Ataupun desa asal. Sama seperti
Tadi kalau di Jakarta Anda harus.
Punya surat dari RT RW.
Tapi ini dari kelurahan.
Ataupun desa asal. Lalu ada.
Surat pernyataan sehat bermaterai.
Yang harus Anda persiapkan.
Dan yang ketiga adalah surat keterangan bekerja.
Di DKI Jakarta dari tempat.
Kerja ini khusus untuk perjalanan.
Yang berulang. Jadi perusahaan.
Mengeluarkan surat keterangan Anda.
Bekerja ataupun Anda sebagai.
Karyawan di tempat Anda bekerja.
Itu yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Lalu ada surat tugas atau undangan.
Dari instansi perusahaan tempat bekerja.
Di Jakarta, khususnya untuk Anda mungkin.
Yang akan mengikuti seminar dan lain sebagainya.
Lalu yang kelima.
Adalah surat jaminan bermaterai.
Dari keluarga atau tempat kerja di provinsi.
DKI Jakarta untuk.
Perjalanan sekali. Jadi untuk mungkin.
Dari keluarga harus mempersiapkan.
Surat jaminan itu sendiri?
Tentunya surat jaminan itu sendiri.
Ada surat keterangan sehat dan lain sebagainya.
Seperti halnya yang tadi Anda.
Berada di wilayah DKI Jakarta.
Lalu yang keenam adalah surat keterangan.
Domisili tempat tinggal dari kelurahan.
Di Jakarta untuk pemohon dengan alasan.
Darurat. Ini biasanya kalau misalnya.
Ada keluarga yang sakit ataupun korban.
Keluarga Anda yang.
Meninggal dunia, Anda juga harus.
Perlu adanya surat keterangan domisili.
Dengan alasan darurat. Lalu.
Seperti biasa juga ada pas foto berwarna.
Dan juga pindaian scan KTP. Dan ini
Semuanya Anda bisa.
Lihat secara langsung dan Anda input.
Jadi sekali lagi untuk Anda.
Seperti saya yang memang.
Tinggal di Bekasi misalnya ataupun.
Anda yang tinggal di Tangerang dengan.
KTP Tangerang ataupun KTP.
Bekasi, Anda bisa secara
Bebas untuk bisa keluar masuk.
Wilayah DKI Jakarta dan.
Juga Jabodetabek. Jadi Anda tidak perlu
Pusing lagi untuk memikirkan, aduh.
Apakah saya harus membuat SIKM ataupun
Justru tidak. Itu mungkin Anissa pagi.
Yang tinggal di daerah Pondok Indah juga.
Bisa bebas nih keluar wilayah.
Jakarta, khususnya Jabodetabek. Tapi jangan
Keluar dari Jabodetabek, kalau keluar.
Jabodetabek tetap harus menggunakan SIKM.
Itu sendiri. Betul, itu mudah-mudahan jadi.
Justru jadi ini ya penjelas begitu.
Bagi masyarakat yang harus nyiapin.
Nggak sih? Memang agak ribet tadi syaratnya.
ada lima sampai delapan poin begitu yang harus dipersiapkan delapan
Begitu yang harus dipersiapkan, tapi mudah-mudahan tentunya ini.
Diikuti.
Begitu oleh masyarakat agar kita semua terjaga.